Mantan Menteri Keuangan era B.J. Habibie, Bambang Subianto diperiksa penyidik KPK sebagai saksi.
Kasus penerbitan surat keterangan lunas BLBI oleh Syafruddin Arsyad Temenggung.
Usai diperiksa, Subianto menolak berkomentar.
Subianto keluar dari gedung KPK pukul 1.30 siang.
Menurut juru bicara KPK Febri Diansyah,
Subianto diperiksa dalam kasus tindak pidana korupsi pemberian surat keterangan lunas.
Kepada pemegang saham pengendali Bank Dagang Negara Indonesia tahun 2004.
Surat keterangan menyatakan penerima dana BLBI sudah dianggap memenuhi kewajiban.
Menyerahkan aset kepada BPPN.
Subianto sendiri pernah menjabat sebagai Ketua Komite Kebijakan Sektor Keuangan.
Dan menjadi kepala BPPN pertama.
Sejauh ini KPK telah menetapkan tersangka kasus ini.
Yaitu Syamsul Nur Salim selaku pemilik BDNI dan Syafruddin Temenggung sebagai kepala BPPPN.
Akibat tindakannya itu, negara dirugikan sebesar 3,7.
Triliun rupiah. Iya kan udah tahu, yuk. Kan you udah tahu. Udah ya, gue mau pulang. Materinya apa saja tadi, Pak? Materinya tanya.